Jangan kekencengan juga.
Mas Pur, tolong anterin saya ke ATM dulu, terus baru ke pasar ya.
Iya, biasa-biasa saja.
Berarti setengah kilo ya?
Uangnya nanti sajalah kalau sudah diantar.
Satu, dua, tiga.
Bapak dengar dulu.
Ibu dapat pesanan rendang lagi setengah kilo.
Tapi dagingnya cuma dari 1 kilo.
Kelapanya cuma 6 butir.
Ibu mau minta izin sama bapak mau ngambil uang dulu di ATM.
Makasih ya, Pak.
Min, kerjaan lu apaan sih?
Jadi supir rental mobil, Pok.
Siap, siap, siap.
Halo, Mas Pur.
Saya ke pasar.
Sekarang.
bukan begitu pak
bukan begitu pak
Kenapa lu?
Gue gak enak badan, Jak.
Ya Allah, udah gue anterin pulang ya.
Jangan.
Tolong anterin saya ke ATM dulu, terus baru ke pasar ya.
Ya ampun, Tati.
Lo mah kebiasaan ya.
Setrikaan ditumpuk begini.
Biar sekalian, Mak.
Ntar aja nyetrikanya.
Saya mau kerja.
Lo kagak mau gua suruh.
Makanya kalau sakit kagak usah ngidar.
mada kitabnya akhirnya
Baca nih.
Brosurnya Bu Nurmala.
tapi cerdana pergi ke sana
Mak ngasih ini bukan buat lu puji.
Brosurnya Bu Nurmala jelek banget.
Mendingan lo bikin juga yang kayak beginian.
Gimana caranya, Mak?
Lo ambil itu deh.
Pensil sama kertas.
Kita bikinnya pakai pensil sama kertas doang.
Pensil sama kertas buat nulis kata kata di brosur kita nanti.
Selamat pagi, Bos.
Bos.
Lu dengerin gua.
Lo kagak usah ikutan.
Sekarang jawab pertanyaan gua.
Saya nggak tahu.
Ani udah punya calon apa belum?
Itu juga saya nggak tahu, Kang.
Besok lo harus tahu semuanya.
Isi brosurnya apaan, Mak?
Artinya apaan, Mak?
Mak juga kagak tahu.